Direktorat Jenderal Pajak berencana melakukan uji coba perdana penggunaan kartu pintar nomor pokok wajib pajak.
Yang merangkap dengan surat izin mengemudi atau SIM pada pertengahan tahun ini.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com, kepemilikan kartu tanda penduduk atau IKTP menjadi prasyarat.
Untuk memiliki kartu yang akan dinamakan Kartu Indonesia 1 ini.
Rencananya kartu ini akan menampung berbagai data wajib pajak yang berasal dari lintas instansi.
Mulai dari NPWP, KTP, SIM, hingga BPJS.
Selain itu, kartu ini juga rencananya berfungsi sebagai uang elektronik hingga kartu ATM dan kartu kredit.